Komisi Pemilihan Umum menyatakan akan memberi informasi kepada pemilih mengenai calon legislator eks koruptor.
KPU wajib melakukan hal itu agar masyarakat mengetahui caleg ekskoruptor sebelum memilih.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan mengatakan KPU memiliki dua opsi untuk menandai caleg eks koruptor.
Opsi pertama diberi tanda pada surat suara, sedangkan opsi kedua, nama dan foto caleg eks koruptor dicetak serta diumumkan di semua TPS.
Menurut Wahyu, dua opsi tersebut sedang dipertimbangkan dalam rapat pleno dan akan segera diumumkan Rabu sore.
Prinsipnya adalah KPU wajib memberikan informasi yang terang benderang kepada masyarakat pemilih tentang calon-calon anggota DPR, DPD, DPRD, dan calon presiden wakil presiden.
Itu sebagai kewajiban KPU memberikan sosialisasi, informasi, dan pendidikan pemilih kepada masyarakat.
Tetapi kami sudah punya opsi, misalnya, ini opsi ya, belum diputuskan ya, apakah di surat suara ditandai.
Atau tidak ditandai di surat suara, tetapi diumumkan di masing-masing TPS.
Tetapi sekali lagi, ini masih opsi, belum diputuskan dalam rapat pleno.